Maksudnya apa? Maksudnya apa? Mi, papi yang suruh orang ini yang jadi hantu tanpa kepala.
Dia culik aku sama Rafa. Iya, Tante. Ih, Papi, bener nggak yang dibilang sama Adam?
Adam, hantunya mau ke mana? Mana aku tahu. Tanya aja sama hantunya. Eh, aku bukan hantunya.
Kita balik aja yuk, aku takut nih. Enggak, kadang aku harus berani, aku harus buktiin kalau aku bukan penakut.
Rafa, tunggu aku.
Rafa tinggalin.
Karena kamu telah bantu aku.
Dan teman-temannya Adam.
Bahwa di sini ada.
Hantu tanpa kepala.
Kamu. Siapa dulu?
Istri saya akan setuju menjual rumah warisannya.
Udah pasti bakalan setuju.
Tos dulu dong. Ah. Adam jangan sedih dong.
hai papi jahat adam
Adam! Adam!
Eh, kamu bagaimana sih? Gimana mereka bisa lolos?
Gimana gimana kok nyalain saya? Tadinya itu anak-anak udah saya ikat dengan kenceng, tapi tetap aja mereka bisa lepas. Udah, sekarang kejar.
Lempar, lempar, lempar.
Adam, tunggu.
Woi, jangan lari.
Hulu hulu hulu molonyon. Ah, melong ka urang. Baik baik baik. Ih, Mung mung sia aing mah mung sia balik. Pak Rete.
Ini mah kepala bohongan, lihat tuh. Waduh. Aduh, melongkah urang.
Wah, berarti. Dari mana aja dia? Akhirnya kamu kembali juga, nak. Ke mana aja sih?
Maksudnya apa? Maksudnya apa?
Papi yang suruh orang ini yang jadi hantu tanpa kepala.
Dia culik aku sama Rafa. Iya, Tante. Ih, Papi, bener nggak yang dibilang sama Adam?
Aku butuh modal dan uang banyak buat menyelamatkan usahaku ini.
Aku tahu kamu gak akan setuju aku ngejual rumah ini.
Karena ini rumah warisan.
Jadi aku bayar orang buat jadi hantu tanpa kepala.
Dan menakut-nakutin warga kalau hantu itu berasal dari rumah kita. Pak Ustadz.
Kami mohon, tolong rubuhin rumah ini agar hantu tanpa kepala pergi dari kampung kami.
Ini bayarannya ya buat kamu.
Aku juga bayar orang buat ngaku anaknya hilang.
Tapi bener anaknya bukan?
Ya udah kalau begitu kita bantuin aja cari anaknya.
Tega-teganya ya Papi ya.
Demi modal usaha nyulik anak sendiri.
Parwin, gara-gara Bapak ya.
Saya sampai tertuduh enggak-enggak.
Saya hampir dikeroyok sama warga, Pak.
Kami juga tidak terima kalau selama ini kami ditakuti oleh hantu tanpa kepala.
Bawa ke polisi.
Sabar, sabar.
Para warga, jangan lupa saya ini RT loh di kampung sini.
Dia RT.
Jangan siksa mereka.
Dia itu sudah tersiksa dengan badannya seperti itu.
Bapak-bapak, Pak Iki.
Saya atas nama papinya Adam mohon maaf sebesar besarnya ya.
Biarin nanti suami saya sendiri yang bawa ke polisi ya.
Kasihan badannya udah gendut.
Anakku, maafin Papa.
Nak.
Salah.
Kak Adam, Kak Adam jangan sedih dong.
Iya, Dam. Kan masih ada kita.
Kalian masih mau temenan sama aku?
Kalau papaku kayak gitu.
Aduh, Adam, kamu kayak lagi sama siapa aja?
Kita semua itu kan sahabat.
Kalau kamu lagi butuh kita.
Kita pasti ada kok buat kamu.
Karena yang namanya keluarga itu, Adam.
Bukan cuma ditentukan oleh darah.
Tapi oleh persahabatan.
Dalam susah walaupun senang.
Juga pas ketakutan.
Udah.
Makan.
Ada mah makan mulu.